Terpenuhi menurut hukum dan penuntut umum tidak perlu lagi membuktikan dakwaan subsidiar.
Majelis Hakim yang terhormat, tim penasihat hukum yang kami hormati.
Dari uraian-uraian tersebut di atas, maka kami penuntut umum berkesimpulan.
Bahwa perbuatan terdakwa Ricky Rizal Wibowo telah terbukti secara sah dan meyakinkan.
Serta telah memenuhi rumusan-rumusan perbuatan pidana pembunuhan berencana.
Sebagaimana yang telah didakwakan dalam dakwaan pasal 349.
KUHP jungto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Bahwa sepanjang pemeriksaan di persidangan telah didapat fakta-fakta kesalahan terdakwa.
Kemudian dari fakta fakta tersebut tidak terdapat adanya hal hal yang dapat membebaskan terdakwa.
Dari pertanggungjawaban pidana.
Ataupun tidak ditemukan adanya.
Alasan-alasan pemaaf maupun alasan-alasan pembenar atas perbuatan terdakwa.
Oleh sebab itu, terhadap perbuatan terdakwa tersebut.
Maka terdakwa wajib mempertanggungjawabkan.
Dan untuk itu terdakwa harus dijatuhi hukuman yang setimpal dengan perbuatannya.
Sebelum kami sampai pada tuntutan pidana atas diri terdakwa.
Kami selaku jaksa penuntut umum dalam perkara ini.
Wajib pula mempertimbangkan hal-hal yang kami jadikan sebagai.
Mengajukan tuntutan pidana.
Yaitu hal yang memberatkan.
Perbuatan terdakwa mengakibatkan hilangnya nyawa korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Dan duka yang mendalam bagi keluarganya.
Terdakwa berbelit-belit dan tidak mengakui perbuatannya.
Dan memberikan keterangan di persidangan.
Perbuatan terdakwa tidak sepantasnya dilakukan dalam kehidupannya.
Sebagai aparatur penegak hukum.
Hal yang meringankan.
Terdakwa berusia muda.
Dan masih bisa diharapkan untuk memperbaiki perilakunya.
Terdakwa sebagai tulang punggung keluarga dalam mencari nafkah.
Terdakwa masih mempunyai anak-anak yang masih kecil.
Dan membutuhkan bimbingan seorang ayah.
Berdasarkan uraian-uraian tersebut di atas.
Maka kami jaksa penuntut umum dalam perkara ini.
Menuntut supaya Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Yang memeriksa dan mengadili perkara ini memutuskan.
Menyatakan terdakwa Ricky Rizal Wibowo terbukti bersalah melakukan tindak pidana.
Turut serta melakukan pembunuhan yang direncanakan terlebih dahulu.
Sebagaimana diatur dan diancam pidana dalam dakwaan primer pasal 340 KUHP.
Jungto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Ricky Rizal Wibowo.
Dengan pidana selama dengan ulangi dengan pidana penjara selama 8 tahun.
Dikurangi selama terdakwa menjalani tahanan sementara.
Dengan perintah terdakwa tetap ditahan.
Menyatakan barang bukti berupa.
Mulai huruf A sampai dengan huruf I.
Dikembalikan kepada JPU untuk dipergunakan dalam perkara atas nama terdakwa Ferdy Sambo.
Menetapkan supaya terdakwa dibebani membayar biaya perkara sebesar Rp5.000.
Demikian tuntutan pidana ini kami bacakan dan diserahkan dalam sidang hari ini.
Senin tanggal 16 Januari 2000.
Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa memberikan kekuatan lahir dan batin kepada kita semua.
Dalam melaksanakan penegakan hukum.
Jaksa Penuntut Umum Rudi Irmawan SHMH.
Penasihat hukum saudara dulu, silahkan.
Ya, bagaimana? Mau mengajukan pembelaan?
Saya kasih waktu satu minggu ya.
Hari Selasa yang akan datang ya.
Ya, saudara penuntut umum ya.
Karena hari Senin libur.
Sidang perkara nomor 799 Pit B 2022 atas nama Ricky Rizal Wibowo dinyatakan ditutup.